Pagi ini rute kereta komuter dari Bogor menuju Jakarta sempat terganggu.
Penyebabnya adalah kereta api Senja Utama Solo yang anjlok di ruas rel antara Stasiun Karet dan Stasiun Tanah Abang.
Berita terakhir yang kami himpun, kereta yang anjlok sudah diangkat dan kini jalur kereta komuter Bogor Jakarta kembali normal.
Namun sebelumnya penumpang sempat menumpuk di Stasiun Manggarai.
Hingga Kamis sekitar pukul 11 siang tadi, proses pemindahan kereta anjlok masih dalam penanganan petugas.
Belum diketahui penyebab pasti anjloknya kereta ini.
Untuk mengurai kepadatan penumpang di Stasiun Manggarai, pihak Commuter Line Jakarta menyiapkan kereta penghubung antara Stasiun Manggarai dan Stasiun Sudirman.